Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno melakukan pertemuan dengan forum investor yang terdiri dari pemodal besar yang selama ini sudah berinvestasi di Jakarta dan Indonesia.
Para investor ini menanamkan modalnya melalui sektor real, pasar keuangan, dan pasar modal.
Kepada para investor, Sandi meyakinkan bahwa di tengah suhu politik yang memanas jelang pilkada putaran kedua, Jakarta tetap menjadi tempat yang aman untuk berinvestasi.
Sandi juga menjelaskan bahwa kebijakan pemerintah yang sudah baik akan tetap dilanjutkan sehingga tidak perlu menunggu hasil pilkada putaran kedua bagi para investor untuk menanamkan modal di ibu kota.
kepada para investor sandi juga menjelaskan bahwa kebijakan pemerintah yang sudah baik akan tetap dilanjutkan sehingga tidak perlu menunggu hasil pilkada putaran kedua bagi para investor untuk menanamkan modal di ibu kota